Ya, rekan-rekan sekalian, tadi sudah mendengar dari Bapak Wakapolri.
Pertama-tama kita bela sungkawa yang sedalam-dalamnya.
Karena hari ini gugur putra terbaik kita, salah satu anggota Polri.
Selanjutnya saya ingin update perkembangan.
Hari ini jam 3.35 saya update terakhir korban ada.
11, satu meninggal, kemudian satu korban meninggal Polri.
Kemudian 4 anggota Polri luka-luka.
Masyarakat luka-luka.
Mungkin dari saya itu dulu, rekan-rekan, nanti akan saya update perkembangan selanjutnya.
Saat ini apa yang sedang dilakukan oleh pihak kepolisian, Pak?
Apa yang saat ini sedang dilakukan oleh pihak kepolisian, Pak? Apa pihak kepolisian saat ini, Pak? Ya.
Kita sedang melakukan olah TKP.
Mohon rekan-rekan sabar karena ini juga masih wilayah, sebenarnya wilayah yang rawan di sini.
Karena harus disterilkan, ya kita harus waspada.
Rekan-rekan juga harus menjaga keselamatan dalam bertugas.
Sehingga itu kepada kami dari Polri untuk olah TKP dulu.
Data korban meninggal, Pak.
Diduga satu pelaku dari masyarakat itu adalah pelaku.
Pak, kemungkinan pelaku lain gimana, Pak? Dan alamatnya sudah ada, Pak.
Identitas sementara belum kami bisa sampaikan.
Itu masih disterilkan, kemudian kita sedang melakukan penyisiran, ya.
Oleh Jibom Cihandak sambil kita mengamankan lokasi dulu.
Kemungkinan.
Pelaku lain gimana, Pak? TKP-nya berarti dua kali ledakan itu di mana saja dan sisi mana saja, Pak?
Ledakan dua kali diduga di dekat halte bis Transjakarta.
Di dekat tempat parkir dengan antara tempat parkir dengan.
Tempat parkir dengan toilet. Pak, terkait dengan potongan tubuh manusia, apakah itu benar ada di lokasi ledakan ini? Ada, ada. Juga pelaku atau dari korban polisi?
Diduga pelaku. Identitas korban polisi, Pak? Jenis bom ini bisa diduga cukup.
Saya belum bisa.
Itu harus dianalisis dulu.
Yang penting saya sampaikan kepada rekan-rekan update terakhir, korban 11 ada di beberapa rumah sakit.
Saya tidak sebutkan rumah sakitnya.
Untuk perawatan ada masyarakat 5 orang luka-luka dan anggota Polri masih ada luka-luka 4 orang juga.
Pak, dua ledakan, apa kemungkinan ada lebih dari satu pelaku gitu?
Itu nanti hasil penyelidikan ya, kita belum bisa memastikan, rekan-rekan mohon sabar.
Ada kemudian informasi beberapa hari ini kemudian ada intelijen kemungkinan peristiwa ini atau gimana?
Ya, rekan-rekan tahu bahwa ada kejadian global ya.
Kejadian global di Manchester ketika ada show-nya Ariana Grande terjadi ledakan.
Kemudian.
Kita juga mendengar di negara tetangga kita, Filipina, dari kelompok ISIS menyerang kota Marawi.
Oleh sebab itu kita juga sebetulnya sudah siap-siap, tapi kita tidak tahu tepat di mana dan kapan terjadi.
Berarti ini masuk dalam rentetan bom-bom di beberapa negara juga, Pak? Bisa dibilang begitu?
Ya, menurut saya ini ada serangan global.
Kelompok-kelompok yang menyerang di beberapa tempat.
Berarti pihak kepolisian kecolongan dong, Pak?
Berarti pihak kepolisian kecolongan dong, Pak, atas kejadian.
Tadi sudah saya sampaikan, kita sudah tahu, tetapi tidak tahu tepat di mana dan kapan.
Pak, sudah hampir 3 jam, sudah ada klaim atau apa gitu dari jaringan mana atau
Belum, belum, belum.
Terima kasih banyak Pak Setyo. Makasih, Pak.
terima kasih pak setia
Yo.